Kementerian Pertanian optimis bisa mencapai target swasembada bawang putih pada tahun 2020.
Selain mempersiapkan lahan mencapai puluhan ribu hektar,
Kementerian juga akan mendidik generasi petani bawang putih.
2 tahun menuju swasembada bawang putih nasional.
Dirjen Kementerian Pertanian berkunjung ke lahan pertanian pembibitan yang dilakukan PT Agrimuda Indonesia.
Di kawasan Golpara, Desa Langensari, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Sukabumi.
Di kawasan PTPN 8 dengan ketinggian 1.200 meter dari permukaan laut ini,
Terdapat sekitar 20 hektare lahan tanaman bawang putih yang berhasil ditanam.
Pemerintah optimistis swasembada bawang putih pada 2000.
Karena saat ini sudah tersedia 600 ribu hektar lahan.
Setelah lahan disediakan,
Pemerintah harus mendidik petani bawang putih yang fanatik.
Lahan yang cocok untuk bambu itu di atas 800 meter di atas permukaan laut. Kita punya hampir sekitar 600.000 hektar. Itu kan tidak, itu kan hanya satu saja. Nah, itu nanti kita akan terus.
Saringannya lebih kecil lagi sehingga kita betul-betul yakin di wilayah ini, dan hanya untuk 80.000 saya kira tidak kesulitan.
Apalagi nanti ada yang dataran mediumnya, itu masih itu yang di atas 800 potensinya. Jadi tidak akan kesulitan. Yang penting.
Betul tadi adalah cari petani yang fanatik menanam bawang.
Sementara itu, pengusaha pertanian bawang putih PT Agrimuda Indonesia.
Terus memperluas lahan dengan target 200 hektar.
Saat ini, di lahan mereka baru tersedia.
20 hektare lahan untuk pembibitan bawang putih yang mencapai 200 ton per panen.
Kita coba menanam bawang putih ini untuk pembenihan.
Jadi hasil panen kita nanti akan kita buat benih.
Akan kita buat benih dan benih itu akan kita perluas lahan.
Jadi dari 20 hektar ini katakanlah nanti bisa menghasilkan kalau rata-rata 200 ton saja.
Itu nanti akan kita tingkatkan menjadi 200 hektar. Gitu.
dari data kementerian pertanian indonesia pada masa sembilan puluh an atau tepatnya seribu sembilan ratus sembilan puluh empat atau seribu sembilan ratus sembilan puluh
Berhasil memenuhi kebutuhan bawang putih sendiri dengan luas tanam bawang putih.
Mencapai hampir 22.000 hektare dengan produksi sebanyak 152.000 ton.
Saat ini Indonesia membutuhkan 600 ribu ton bawang putih untuk kebutuhan industri dan konsumsi.
Untuk memenuhi kebutuhan ini, Kementerian Perdagangan menerbitkan izin impor bawang putih dari Tiongkok.
Dalam 2 tahun ke depan, pemerintah menargetkan swasembada bawang putih dengan perluasan kawasan tanam bawang putih.
Pada 2019, pemerintah menerbitkan rekomendasi impor produk hortikultura kepada 30 importir dengan luas wajib tanam 3.215 hektar.
Namun saat ini realisasi tanam baru 837 hektare.
Bagi importir yang tidak memenuhi tugas memperluas lahan bawang putih,
Pemerintah tak akan melayani pengajuan RIPH pada periode berikutnya.